Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Fani Maniar.
Umat Hindu suku Tengger yang bermukim di lereng Gunung Bromo Probolinggo, Jawa Timur merayakan Hari Raya Karo tahun 1940 Saka.
Hari Raya Karo memperingati sejarah terciptanya manusia di muka bumi dan hidup berpasang-pasangan.
Beginilah suasana pertemuan dua kepala desa Cetak dan Desa Wonotoro, Kecamatan Sukapura, Probolinggo, Jawa Timur, dalam ritual Hari Raya Karo, Selasa siang.
Kepala Desa Jetak melambangkan saksi pengantin pria yang melamar.
Dan membawa berbagai benda pusaka berupa alat-alat dapur.
Warga Hindu suku Tengger menyebut hari ini sebagai Hari Raya Yadnya Karuk.
Karo sendiri artinya berdua, laki-laki dan perempuan.
Hari Raya Karo ini dirayakan pada bulan kedua tahun Saka Hindu Tengger.
Karo itu meringati kelahiran Buwono Alit Buwono Agung, yaitu terciptanya manusia dan juga alam semesta. Jadi melambangkan.
Pernikahan, terjadinya alam dan juga terjadinya manusia.
Tari sodoran ini menggambarkan pertemuan dua insan manusia berbeda jenis.
Secara bergiliran, warga menari berpasang-pasangan dengan membawa tongkat bambu.
Tongkat bambu melambangkan kaum laki-laki yang akan melawan jika ada yang merusak hubungan antar manusia.
Khususnya hubungan laki-laki dan perempuan.
Kaum perempuan tidak diperkenankan mengikuti.
Ritual tersebut dan harus menunggu di luar aula.
Mereka membawa makanan dalam rantang untuk dimakan bersama keluarga seusai acara.
Seusai acara ritual, biasanya warga bersilaturahmi mengunjungi sanak saudara dan tetangga.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.